Apaan ini gak enak.
Udah dimakan kok dibalikin lagi.
Harus bayar dong.
Jadi semuanya bayar?
Suruh para serigala datang ke sini untuk makan kalian semua.
Jadi masih bayar nih?
Kalian semua lihat.
Guru kalian kalah sama saya.
Saya yang jadi pemimpin di padepokan.
Gak apa-apa.
Tongkat ajaib merah itu.
Ke tempat asalnya.
Kamu mengerti maksud guru?
Aku akan kembalikan tongkat itu seperti semula, Guru.
Jangan diapa-apain ya.
Ingat pesan ibu.
Ini ayam buat makan malam kakak kamu.
Kamu tuh selalu bikin masalah ya.
Bu, mau pulang.
Bu, kok ayamnya basah, Bu?
Ini Umay.
Si Nina itu nyenggolin pancinya.
Itu tumpah ke ayam ini.
Bu, aku nggak mau ada alasan, Bu.
Aku pengen makan, Bu, lapar.
Aku mau sekarang, Bu.
Nin, yaudah kamu sekarang beli ayam ya.
Udah, nggak usah manja deh.
Eh, jalan tuh yang cepet.
Ini coklat ya, Bu ya? Iya.
Ganggu jalan orang aja.
Apaan ini gak enak.
Udah dimakan kok dibalikin lagi.
Harus bayar dong.
Jadi semuanya bayar?
Gampang, ntar saya balik ke sarang serigala.
Suruh para serigala datang ke sini.
Untuk makan kalian semua.
Jadi masih bayar nih?
Kakak nggak boleh kayak gitu sama orang.
Tahu, itu namanya mencuri, Umay.
Eh, kalian bocah-bocah.
Baru gini doang, kalian pada takut.
Aduh, tolong sisain buat dijual dong, Mai.
Saya kan butuh uang buat makan, Mai.
Anak itu ingkar janji.
Bukan salah aku.
Kalau aku cari makanan.
bukan salah aku
Malam.
Ini dingin banget ya.
Gak seperti biasanya.
Kan namanya juga musim hujan.
Itu di sana, di pojok sana.
Mendingan kita kejar yuk.
Tadi perasaan ke sini deh.
Kayaknya nggak ada deh.
Eh, mending kita kontrol tempat lain.
Yuk.
tadi perasaan kesini deh
kayaknya gak ada deh
kami kok gak ada sih
kami kita hilang semua pak
Pak. Tolong cepet dong, Pak. Jalan.
Kami hilang, tiba-tiba nggak ada.
Jangan-jangan ada serigala lain yang masuk ke kampung kita lagi.
Mulai gak aman lagi kampung kita nih.
Gara-gara semalam aku nggak ngasih makan tuh serigala.
Bu, Ade.
Ada apa sih kalian ini ke rumah saya, ha?
Kampung kita mulai diserang lagi sama serigala, Bu Ratih.
Maksud kedatangan kami ke sini untuk
Untuk membasmi serigala itu.
Aku nggak mau. Aku nggak mau bunuh serigala itu lagi.
Dengarkan kalian semua, anak saya itu udah.
Udah gak mau ngelawan serigala itu lagi.
Karena apa? Taruhannya tuh nyawa.
Dia udah trauma. Sekarang gini.
Kalau misalkan dia melawan serigala lagi.
Kalau dia jadi korbannya gimana?
Tapi tunggu dulu.
Kalau bapak-bapak, ibu-ibu.
Masih tetap ngotot si Umay.
Untuk melawan serigala itu.
Bapak-bapak bilang ke warga semua di sini.
Siapin uang 10.

Juta, Pak RW.
Nggak setuju kalian?
Ya sudah, kalau misalnya kalian nggak mau,
Kalian pergi dari rumah saya.
Kami masih banyak kerjaan ya.
Yuk. Sus. Gimana?
Salah, Pak RW.
Ya udah, kita pikirkan nanti.
ya udah kita berlalu aja

Tolong kasih tahu warga yang lain, Kang.
Biar malam ini kita bisa berjaga-jaga.
Biar kita tangkap serigala itu di hutan.
Aku
Emang apa sih, Kak, hebatnya tongkat ini?
Kalu kamu pengen tahu.
Tongkat ini bisa mengalahkan serigala itu.
Tongkat ini bisa.
Makan semua makhluk.

Berarti Kak, kalau tongkat ini sakti,
Kenapa kakak nggak ngebantuin warga-warga itu buat ngebunuh serigala?

Tapi Kak, ntar malam itu.
Warga-warga bakalan bikin jebakan di setiap rumah.

sampai serigala itu mati
sampai serigala itu mati
Berjanji dulu.
Bahwa kamu tidak akan pernah membunuhku.
Jika aku mati, maka harta itu juga akan ikut lenyap.
Aku harus cegah serigala itu datang ke sini.
Jangan sampai dia dibunuh sama warga. Kak.
sampai jumpa lagi